Langsung saja kami awali CNN Indonesia Prime News dengan perkembangan dari informasi.
Mengenai penanganan kasus korupsi yang menjerat Ketua DPD Irman Gusman.
Komisi Pemberantasan Korupsi telah merilis kasus dugaan korupsi yang menjerat Ketua DPD.
KPK memastikan Irman Gusman menerima uang suap berkaitan dengan pengurusan gula impor.
Berikut kami tayangkan penjelasan Ketua KPK Agus Raharjo dalam keterangan persnya pada petang tadi.
Jadi perlu kami jelaskan, KPK menggelar operasi tangkap tangan atau OTT pada hari Jumat 16 Desember 2016 di Jakarta.
Dalam OTT tersebut, KPK mengamankan 4 orang, yaitu.
Saudara XSS, ini adalah Direktur Utama CPSB.
Kemudian istri dari saudara XXS yaitu saudari MMI.
Kemudian saudara WS, WS ini adalah adik XSS.
Dan Bapak IG.
Nah, kronologi penangkapannya sebagai berikut.
Tanggal 16 Desember, ya sorry, 16 September 2016, sekitar pukul
22.15 waktu Indonesia Barat, Saudara XSS, MMI, dan WS mendatangi rumah Bapak IG di Jakarta.
Kemudian sekitar pukul 00.30, jadi sudah lewat tengah malam.
Ketiganya keluar dari rumah.
Kemudian tim KPK menghampiri ketiganya di dalam mobil.
Yang mobilnya itu di halaman Bapak IG.
Kemudian tim KPK minta tolong kepada ajudan masuk kepada rumah Bapak IG.
Dan di dalam rumah penyidik KPK meminta Bapak IG untuk menyerahkan bungkusan.
Yang diduga merupakan pemberian dari saudara XSS dan Ibu MMI.
Kemudian sekitar pukul 1 malam, tim membawa saudara XSS, Ibu MMI, saudara WS, dan Bapak IG ke gedung KPK.
Dari operasi tangkap tangan ini, tim mengamankan uang 100 juta rupiah.
Pemberian kepada IG diduga terkait dengan.
Pengurusan kuota gula.
Yang diberikan oleh Bulog kepada
CPSB di tahun 2016 untuk Provinsi Sumatera Barat.